Sementara itu keluarga masih menunggu kabar anggota keluarga mereka yang menjadi korban terbakarnya kapal Zuhro Express di Rumah Sakit Bhayangkara Kramat Jati, Jakarta Timur.
Beberapa keluarga juga menyerahkan sampel DNA guna melengkapi proses identifikasi korban.
Keluarga korban kapal Zahro Express Senin pagi berdatangan ke pos antemortem Rumah Sakit Bhayangkara Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kedatangan keluarga untuk menyerahkan sampel DNA sebelum jenazah anggota keluarga mereka dibawa pulang.
Seperti yang dilakukan Dadin Soekarna, warga Bandung, Jawa Barat, salah satu korban selamat dalam peristiwa Minggu pagi kemarin.
Kedatangannya ke pos antemortem untuk mengambil jenazah 5 anggota keluarganya yang menjadi korban kebakaran kapal Zahro Express.
Pria 64 tahun ini selamat setelah ditolong petugas PPSU yang berada di kapal sampah.
Waktu di kapal tuh kan ada apa, kata orang-orang tuh pakai pelampung, pakai pelampung.
Ya pakai pelampung.
Udah lihat ke belakang, udah ada asap gelap.
Saya nggak peduli siapa-siapa.
Istri saya tak ke mana.
Saya juga ini dong udah nggak tahan mau keluar.
Nyeret-nyeret terus ke bawah, ke depan.
Udah tahu di atas ada cucu saya yang cewek.
Jenazah masih dilakukan identifikasi.
Pencocokan DNA antemortem dan juga postmortem dilakukan Senin sore oleh forensik DVI Mabes Polri.
Stefanus Wangge, Jakarta.